Kami kembali dengan informasi Wakil Presiden Republik Indonesia Ma'ruf Amin.
Memperbolehkan masyarakat mudik Lebaran asalkan sudah melaksanakan vaksinasi booster.
Maruf Amin menyebut vaksin booster penting dilakukan karena Ramadan dan Lebaran tahun ini.
Akan menjadi salah satu faktor penentu Indonesia memasuki masa endemi COVID-19.
Usai melakukan peletakan batu pertama pembangunan Graha 2, Rumah Sakit Islam di Surabaya pada Kamis 31 Maret 2022 lalu.
Wakil Presiden Ma'ruf Amin menyebut pemudik tidak perlu lagi melakukan tes COVID-19 untuk pulang kampung.
Jika tidak terjadi lonjakan kasus jelang Lebaran.
Namun vaksinasi booster menjadi syarat utama karena daerah-daerah yang menjadi tujuan pemudik.
Didominasi masyarakat dari golongan rentan seperti lansia, anak-anak, dan yang memiliki komorbid.
Saat ini pemerintah tengah menggenjot vaksinasi lengkap serta vaksinasi booster menjelang bulan Ramadan.
Khususnya bagi masyarakat lanjut usia.
Perubahannya. Pertama, kita memang menekankan yang mudik itu di booster dan kepada daerah-daerah.
Supaya bersiap untuk nanti menerima, sebab kemungkinannya kan memang mudik akan dibuka tahun ini.
Lalu tidak terjadi lonjakan yang luar biasa.
Mudah-mudahan tidak ada hal-hal kemudian mudik bisa dibolehkan.
Dan juga setelah Lebaran nanti juga tidak terjadi lonjakan.
Ini berarti situasi sudah terkendali dan ke depannya kita sudah boleh berharap.
Bahwa kita akan memasuki masa endemi. Ini menurut.